Vaksin AstraZeneca masih aman digunakan lantaran manfaatnya jauh lebih besar daripada risikonya.
Jadi ya udah akhirnya gue milih untuk masuk UGM.
Kayak kesalip gitu, udah 20 poin, 18 poin gitu.
Selain itu, ia memanfaatkan aplikasi pesan singkat.